Tim peneliti vaksin Merah Putih Universitas Airlangga Surabaya masih menunggu hasil pemeriksaan toksikologi, respon imun seluler, dan efek pada organ yang dilakukan di sejumlah laboratorium di universitas di Bogor, Malang, dan Yogyakarta.
Menurut Ketua Tim Peneliti Vaksin Merah Putih Unair Surabaya, Profesor Fedik Abdul Rantam, pelibatan kampus-kampus lain ini sebagai bentuk keterbukaan penelitian.
Secara umum, Vedik mengatakan hasil pemeriksaan variabel lain, yakni imunologi, berjalan dengan baik.
Ada respon peningkatan antibodi pada subjek yang diimunisasi.
Selanjutnya, hasil praklinik fase 1 ini menjadi dasar praklinik fase 2 yang dilakukan pada Juni mendatang.
Sampai saat ini yang kita lakukan adalah uji preklinik fase 1 dan tentu di sini terlihat dari hasil respon imun yang
Di imunisasi itu terlihat baik, terlihat adanya suatu tendensi kenaikan antibodi 4 kali, jadi saya cukup baik.
Tetapi yang lain masih belum selesai kita lakukan seperti uji toxicity, kemudian respon imun selulernya, kemudian whole blood-nya, jumlahnya.
Misalnya begitu ya.
Kemudian dari apa itu?
Efek terhadap organ-organ viscera juga masih belum selesai diperiksa.
Pada praklinik fase 2, tim peneliti menggunakan 4 jenis binatang, termasuk monyet ekor panjang atau makaka yang memiliki kemiripan dengan manusia.
Hasil uji praklinik fase 2 ini akan dijadikan dasar untuk uji klinik fase pertama dengan subjek manusia.
Uji klinik pada manusia berlangsung sampai tiga fase atau tiga tahap dengan melibatkan total.
400-an relawan. Dan harapan kami dengan uji praklinik fase kedua ini kita mendapatkan suatu rumusan atau hasil dan informasi secara imunologik termasuk imunogenicity-nya.
Safety-nya, toxicity-nya, jadi keamanan semua bisa kita dapatkan informasi dari uji-uji ini sehingga kita bisa gunakan sebagai dasar untuk uji klinik fase 1.
Direncanakan, uji klinik fase 1 digelar pada pertengahan Agustus 2020.
Tim juga meneliti varian lain virus COVID-19 sehingga bisa menjadi pengganti ketika ada kegagalan. Tim sudah memiliki seed vaksin dan tak perlu menunggu sampai 10 bulan.
Tim menargetkan pada Desember 2021 atau paling lambat Maret 2022, vaksin Merah Putih UNAIR bisa masuk skema industri.
Saat ini, Indonesia masih bergantung pada vaksin impor dari Tiongkok dan Inggris.
Tim Liputan, CNN Indonesia.